Usah dipikirin terus, Ma. Nanti Mama nggak mau makan lagi. Mama nggak makan, Mama bisa sakit. Makan ya. Hai. Oh iya, Tante Ambar, Om Tama, Indi punya
Sesuatu yang harus dibicarakan yang serius. Ada apa, Andi? Gini Om, Tante Marta itu rencananya... Ma, ada apa ini ribut-ribut? Ini, Pak, karena Kamila
sampai jumpa di video selanjutnya

Taufan pulang? Iya, Om. Alena, cukup. Kamu nggak usah bikin kami semua bingung. Taufan itu sudah pergi 5 tahun yang lalu, Alena. Tapi Alena sendiri, Tante, yang nganterin Taufan ke rumah ini. Kamu serius, Alena? Iya, Om, Alena serius. Ini nggak mungkin. Ini nggak mungkin, Alena. Kalau memang dia pulang, pasti dia udah ada di sini. Tapi ini dia nggak ada, kan? Dia nggak ada di sini, Alena. Sudahlah, Alena. Sekarang kamu ngaku aja. Kamu pasti dipengaruhi oleh Kamila, kan? Ini semua rekayasa Kamila, iya kan? Ma, bukan cuma Kamila yang bilang, Ma. Alena juga mengakuinya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Selamat siang, Mbak. Maaf, cari siapa ya, Mbak? Saya cari Tovan. Oh, Pak Topan. Dia sudah keluar rumah dari tadi malam, Mbak. Dari tadi malam? Iya, Mbak. Ya Allah. Berarti dia nggak tinggal
Di sini lagi? Kemungkinan tidak, Mbak. Taufan ada di mana ya? Apa jangan-jangan dia balik lagi ke LA? Taufan balik ke Amerika.
Kamila udah keluar dari rumah itu belum ya? Jadi penasaran nih. Sayang, kamu apa kabar? Iya, aku kangen banget deh sama kamu, sweetheart. Apaan sih lu norak banget? Ngapain sih lu ke sini? Loh, kita kan udah balikan lagi, Dok. Berarti kita udah jadian lagi dong. Jadi nggak ada salahnya aku datang ke sini ya kan, sayang? Hai, Indi. Hai, Tante. Aduh, apa kabar, Indi? Baik, Tante. Oh iya, Indi
Datang ke sini itu kangen sama Edo sama Tante. Wah, kalian udah baikan ya? Gitu dong. Tante jadi seneng kan? Tante udah duga kalian berantem itu.
sampai jumpa di video selanjutnya
Siapa yang lucu? Mama serius, Edo. Lagian pernikahan itu bukan untuk lucu-lucuan. Iya, Tante bener. Nggak kayak kami.
Sama Fadil ya, pernikahan cuma buat status. Aduh, kalau ini tuh amit-amit deh, Tante.
Kamu itu benar. Makanya cepat kalian tentukan tanggal dan bulannya. Makin cepat, makin baik. Tante sih kepinginnya kalian lebih dulu daripada.
Kamila dan Fadil. Gimana? Edo nggak mau. Ya, pakai malu-malu Edo. Kalau kamu gimana, Indi? Kalau aku sih terserah Tante aja. Saran Tante pasti yang terbaik, ya kan?

sampai jumpa di video selanjutnya
Aku mau melihat wajahnya sekali aja, Mila. Aku rindu sama Taufan. Aku mau ketemu sama dia, Mila. Kak Fadil. Kak Fadil sabar ya. Kak Fadil pasti akan ketemu sama Taufan. Pasti. Tante Ambar. Biar Om yang bicara sama Tante.
Kenapa Mama begitu menyiksa diri Mama?
Mama kangen kan sama Taufan?
Kenapa mama begitu denial?
Mama tidak mau menerima kenyataan kalau Tovan itu ada di Indonesia, Ma.
Dekat dengan kita.
Anak kita yang hilang, Ma, sudah mau kembali.
Mama udah gak berharap apa-apa lagi.
Karena Mama udah cukup menanti itu semua selama 5 tahun, Pak.
Bapak ingat kan? Waktu Taufan baru pergi dari rumah.
Tiap hari Mama tunggu Tovan di depan pintu rumah.
Berharap Taufan akan pulang.
Taufan nggak pernah pulang.
Hati Mama tuh bener-bener sakit, Pak.
Sakitnya hati seorang ibu yang anaknya pergi begitu saja.
Dan meninggalkan keluarganya, Pak.
Mama menganggap dia sudah tidak ada lagi, Pak.
Semua foto-foto Taufan di rumah ini Mama simpan.
Karena kalau Mama lihat dan Mama ingat Taufan, Pak.
Ternyata Tante Ambar merasa kehilangan Taufan juga.
Nanti pokoknya Indi akan sampaikan ke Tante Ambar ya.
Ya udah, salam sayang buat Edo ya, Tante.
Nggak usah dipikirin terus, Ma.
Oh iya, Tante Ambar, Om Tama.
Indi punya sesuatu yang harus dibicarakan yang serius.
Gini Om, Tante Marta itu rencananya mau datang ke rumah kita.
Ngapain sih Mbak Marta mau datang ke sini?
Ada urusan apa?
Pasti mau buat ribut lagi.
Ya bukan gitu, Tante.
Tante Marta itu datang ke sini buat ngelamar Indi untuk Edo.
sampai ke mila
Aku.
Jadi tante sama om ada waktu kosongnya tuh kapan?
Jangan lupa juga kita nanti harus nyiapin makanan makanan yang mewah, Tante.
Aduh, Ndi, kamu tuh bisa baca situasi dong, Ndi.
Tante ini lagi banyak masalah.
Kok Tante jadi marah-marah ke Indi sih?
Tante salahin aja tuh Kamila.
Pasti dia kan yang bikin Tante bete.
Jangan nyeret-nyeret Indi dalam masalah kayak gini dong.
Emang ini salah apa sih sama Tante?
Kamu harus sabar, Ndi.
Kamu harus ngertiin kondisinya tante sekarang.
Situasinya tidak memungkinkan untuk membahas persoalan kamu.
Ya tapi Om, masa Indi harus ikut-ikutan sedih?
Indi harus ikut menderita.
Ini kan punya kepentingan sendiri juga, Om.
Ndi, tolong dong kamu bisa berempati sedikit aja.
Mbak Marta itu memaksa kamu supaya cepat menikah sama Edo.
Karena Mbak Marta itu memang orangnya senang menambah masalah di rumah orang.
Kak Fadil bilang ini kafe favorit dia dan Taufan.
Dan waktu itu.
Aku ke sini dan
Bertemu dengan Taufan.
Jadi aku yakin.
Sampai sekarang pun.
Taufan masih sering datang ke sini.
Semoga hari ini dia juga akan datang ke sini.
Mau pesan apa?
Pesan air putih aja dulu deh, Mbak.
Ini nggak mungkin, Alena. Kalau memang
Dia pulang, pasti dia udah ada di sini. Tapi ini dia nggak ada kan? Dia nggak ada di sini, Alena.
Kamu kan orang yang paling dekat sama Taufan.
Apa kamu tahu tempat-tempat favorit Taufan yang biasanya dia datengin?
Aku tahu siapa Tovan.
Dia bisa pergi gitu aja tanpa ninggalin jejak apa pun.
Aku pernah ngalamin ini.
Kehilangan jejak Taufan selama 3 tahun.
Dia ninggalin aku gitu aja cuman gara-gara.
Obsesinya untuk menjadi orang yang lebih baik dari kamu.
Aku tuh bingung, Fadil.
Aku nggak tahu mau nyari Taufan di mana.
Aku nggak mau kehilangan Taufan.